Partai Gelora pun menyoroti kemungkinan PKS yang ikut bergabung ke dalam Koalisi Indonesia Maju.
Waketum Partai Gelora Fahri Hamzah mempertanyakan gagasan dasar dari PKS ketika berada di pihak seberang.
Dan memiliki pandangan berbeda dengan program-program Prabowo Gibran.
Fahri juga menyatakan bahwa PKS ini tidak memiliki gagasan sehingga mudah berpihak ke gagasan.
Ataupun pihak lain seperti pihak eksekutif yang akan berkuasa.
Soalan teman-teman PKS adalah persoalan dengan dirinya sendiri.
Yaitu tentang ketiadaan pikiran dan gagasan.
Sehingga melompat saja kepada gagasan lain yang sederhananya adalah kekuasaan eksekutif harus dibagi.
Dan seolah-olah kekuasaan eksekutif itu adalah
Sementara itu, Saudara, Partai Keadilan Sejahtera membuka peluang untuk bergabung ke koalisi pemerintahan Prabowo Gibran.
Komunikasi dengan Prabowo sudah dibangun untuk bertemu dengan PKS.
Sekjen PKS Abu Bakar Al-Habsyi pun mengatakan bahwa.
Berada di dalam ataupun di luar pemerintahan bukan hal yang sulit untuk partai. PKS, Saudara.
PKS pun akan membuka dialog dengan Prabowo untuk kemungkinan.
Hari ini mesti Muzani datang, tapi sampai tadi Muzani belum datang.
Tapi ketidakhadiran Partai Gerindra terutama ya, itu menandakan seperti apa, Habib?
Kita hubungan bagus, bayangin sekutu sampai segajah, mau siapa lagi?
Selangit dan bumi, itu hubungan yang diomongin sama Prabowo.
Dan kita sama Prabowo cukup lama hubungan.
Rencana ya Pak, kota pemerintahan?
Masa ujung-ujung main masuk aja kayak udah diterima aja.
Kita arahnya pokoknya semua itu serba mungkin, itu aja.